Penggunaan ivermectin sebagai obat pencegahan dan terapi pada pasien COVID-19.
Telah dipublikasikan di beberapa jurnal luar negeri.
Dalam jurnal tersebut, ivermectin diklaim dapat mengurangi angka kematian akibat COVID-19.
Sementara dalam jurnal Chest Infection memaparkan bahwa pasien COVID-19 yang diberikan ivermectin.
Cenderung memiliki tingkat kematian yang lebih rendah dibandingkan pasien yang tidak diberikan ivermectin.
Selain itu, efektivitas ivermectin juga dipublikasikan dalam analis Yuan Kemi, senior data analis di Cambridge.
Analisisnya menunjukkan angka kasus COVID-19 di beberapa negara cenderung menurun ketika ivermectin mulai digunakan.
Dokter spesialis paru RSUP Persahabatan Budi Antariksa mengatakan,
Ivermectin masuk dalam salah satu obat rekomendasi yang digunakan untuk pengobatan pasien COVID-19.
Obat ini bekerja dalam menghambat replika berbagai virus.
Juga berperan sebagai antiinflamasi.
Dan dapat mencegah produksi sitokin atau zat peradangan dalam tubuh.
Meski demikian, ivermectin masih dianggap sebagai obat tambahan dalam standar pengobatan COVID-19.
Penggunaannya harus disertai dengan obat lain seperti multivitamin dan obat antiinflamasi.
Dan harus dibawa pengawasan dokter.
Walaupun dari ivermectin dikatakan dari Prof. Kori juga punya rentang dosis yang lebar.
Tadi juga saya sudah menyampaikan bahwa ada yang 200 mikrogram.
Ada yang 400 mikrogram.
Dan ada yang 600 mikrogram.
Dan rentang keamanannya memang baik sekali atau aman sekali.
Kan tetapi tentunya tetap harus mendapat pengawasan dari dokter.
Untuk menunjukkan efektivitas ivermectin sebagai obat COVID-19,
Ahli biologi molekuler Ahmad Rusdan Handoyo menilai.
Uji klinis ivermectin perlu dilakukan pada pasien dengan gejala sedang hingga berat.
Menurutnya, publikasi yang selama ini ditemukan.
Soal ivermectin sebagai obat COVID-19 baru dilakukan secara observasional.
Dan fokus terhadap pasien dengan gejala ringan.
Dan itu pun untuk indikasi yang sangat spesifik, yaitu gejala ringan.
Nah, padahal sebetulnya kalau gejala ringan kan nggak perlu ke rumah sakit.
Kan dia bisa ini sendiri.
Makanya kalau kita lihat, kalau emang gejala ringan,
Jangankan minum ivermectin.
Minum jahe merah pun bisa sebetulnya.
Minum herbal pun bisa.
Karena ternyata perbandingannya.
Jadi artinya tidak apa ya, kenapa jadi harus minum sesuatu yang dosis tinggi lagi?
Dan itu adalah obat keras. Gitu.
Di Indonesia, penggunaan ivermectin baru akan dilakukan uji klinik.
Oleh Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Kementerian Kesehatan RI.
Kepala BPOM Penny Lukito mengatakan uji klinik akan dilakukan.
Selama 3 bulan ke depan di 8 rumah sakit di Indonesia.
Pada pasien COVID dengan gejala ringan hingga sedang.
Selama uji klinik dilakukan, Penny menghimbau masyarakat.
agar tidak mengkonsumsi ivermectin secara bebas.
Revita, Fadil Julian, Jakarta.